Sempat mengguyur Mandalika saat race akan dimulai.
Maka butir-butir air itu akan menempel, saling bertumbukan.
Yang dapat mengangkut garam hingga 1 ton dalam sekali penerbangan.
Proses penaburan garam ke awan menggunakan pesawat terbang.
pesawat CASA. Kebetulan yang digunakan pada saat operasi sirkuit Mandalika.
Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, Jakarta.
Kemudian ukurannya semakin membesar.
Maka hujan ini bisa saja bergerak semakin ke selatan.
Ketika istilah modifikasi cuaca disebut,
Krusialnya pada saat itu adalah ada notam pesawat RI 1.
Lingkupnya masih di bawah 60 nautical mile.
Sampai menunggu pesawat RI 1 datang.
Ini adalah visual radar yang bisa kita lihat.
Operasi modifikasi cuaca berhasil meredam hujan deras.
Pembalap KTM Miguel Oliveira berhasil menjadi juara pertama.
Sebelum jadwal race utama membuat balapan ditunda selama 75 menit.
Di mana race di sana akan dilangsungkan pada pukul 3.
Menjadikan proses penguapan lebih cepat.
Karena range-nya masih di bawah 60.
Disusul oleh Fabio Quartararo dan Johann Zarco di podium kedua serta ketiga.
Andaikan saat itu kami tidak menyemai di sini,
Dan kami sudah mencoba mengupayakan.